Ratusan Satpam mengikuti apel peringatan hari ulang tahun Satpam ke-49.
Di lapangan Bajra Sandi Renon, Denpasar, Rabu pagi.
Upacara ini digelar secara serentak di sejumlah wilayah di tanah air.
Dengan dipantau langsung Kapolri secara daring.
Dalam apel ini, para satpam telah mengenakan seragam baru.
Berwarna krem dengan bawahan coklat tua.
Seragam ini menggantikan seragam sebelumnya yang dinilai.
Mirip dengan seragam polisi.
Kabareskrim Polri menyebut penggantian warna seragam satpam.
Dari coklat menjadi krem berdasarkan kajian yang dilakukan di tubuh Polri.
Selain membingungkan masyarakat.
Penggantian ini karena ditemukan pelanggaran.
Atau ketidakdisiplinan oknum satpam dalam memakai seragam tersebut.
Ya, penggunaan atribut. Kemudian juga pembedaan antara masyarakat juga suka bingung ini polisi atau satpam. Jadi itu.
Yang membuat supaya memudahkan mengenali mereka.
Ya, semuanya akan harapannya lebih baik.
Sementara salah seorang satpam yang sudah bekerja selama 18 tahun.
Sebagai petugas keamanan di salah satu hotel di kawasan ITDC.
Nusa Dua Bali mengaku.
Lebih suka dengan seragam awal berwarna putih biru.
Namun demikian, ia tetap mengikuti ketentuan yang berlaku.
Sesuai dengan aturan baru dari Polri.
Secara jujur, kami lebih suka putih biru.
Namun ini secara pribadi kami.
Teh Biru adalah pertama kali Bapak Kapolri.
Mantan Bapak Kapolri yang menciptakan itu.
Kadang merindukan itu.
Namun di satu sisi kami adalah pengemban tangan kanan Polri.
Jadi kami melaksanakan dengan sikap apa pun yang menjadi aturan yang telah ditetapkan begitu.
Seragam satpam sendiri telah mengalami pergantian sebanyak 3 kali.
Pertama berwarna putih biru saat pertama kali muncul 41 tahun yang lalu.
Kemudian diganti dengan coklat pada Agustus 2020.
Dan sekarang berubah lagi.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.